Elsa, gantian. Elsa, Allah Akbar. Elsa, Elsa, Elsa, Elsa, ya Allah. Elsa, Elsa, Elsa bangun Elsa. Elsa, Sa, Sa, bangun Sa.
Gak enak badan.
Dari kemarin aku perhatiin kamu kayak lesu.
Muka kamu juga pucat.
Enggak kok, aku sehat-sehat aja.
Mungkin aku mau PMS jadi lemas.
Kamu gak mikirin sesuatu?
Dia udah gak ada hubungin aku lagi.
Semenjak ganti nomor.
Ya udah, syukurlah kalau begitu.
Kita sholat subuh ya.
Elsa kenapa, No?
Aku juga gak tahu, Ma.
kamu udah telepon rumah sakit belum
mata gak mati bangun
Kalau nggak bangun, aku ambil jaket, kita bawa ke rumah sakit. Iya.
Ya udah.
Nanti kabarin ya dari rumah sakit ya.
Eh, Mama mau ke mana sih?
Mama mau balik ke Surabaya.
Mama kelihatan lemes gini loh.
Tadi juga pas sahur mama makannya dikit.
Mama tunda dulu pulangnya.
Aku takut mama kenapa-napa.
Justru kalau mama di sini, mama kenapa-napa.
Mama dibohongin sama anak mama sendiri.
mama saja yang dihukum
Aku yang antar mama ke bandara.
Enggak usah.
Taksi mama udah nunggu di depan.
Eh, ma, ma, ma, tunggu, ma.
Badan mama panas banget loh, Ma.
Udah, Mama gak apa-apa.
Oke, Mama boleh marah sama aku.
Tapi aku gak bakal biarin.
Pulang dalam keadaan sakit kayak gini.
Nurut sama aku.
lantang aja ma

tiketnya kan ada di sini
Tiketnya kan udah Mama pesen.
Soal tiket yang hangus, Mama nggak usah pikirin.
Aku mau Mama periksa dulu kesehatannya.
Kalau semuanya baik-baik aja, boleh deh mama pulang.
Nurut sama aku ya, Ma.
Pelan pelan.
Saya meminta izin.
Saya yang agak telat.
Ke kantornya pak.
Ke dokter, Pak.
Gak parah kan?
Mama saya demam, Pak.
Yaudah, kamu temenin mama kamu aja ya.
Salam buat mama kamu.
Semoga lekas sembuh.
Terima kasih banyak.
kamu udah siap mas
Udah siap, Mas? Udah. Oh iya, saya baru ingat.
Itu lagi ada grand opening.
Saya dapat undangannya.
Itu brand terkenal banget loh, Mas.
Saya dengar katanya di sana.
Banyak artis-artis sama selebgram juga yang datang.
Siapa tahu kan kamu bisa belanja tas.
Mungkin belanja baju.
Kita belanja apalah yang suka-suka kamu.
Kartu saya masih ada di kamu kan?
Yaudah nanti.
Pas selesai nganterin anak ke sekolah.
Saya anterin kamu ke sana.
Gak usah, Mas.
Aku anterin aja.
Lagi pula kan kamu juga pernah beliin aku tas.
Masih banyak banget loh.
Belum aku pakai semua.
Aduh, gimana ya?
Bisa ke rumah saya hari ini?
Untuk memberikan saya laporan.
Iya, anak saya sudah berangkat.
thank you pak sanusi
Ya.
Ada mentari warnanya jingga.
Hari ini Nonrena puasa apa enggak?
Puasa dong, Pak Uya.
Non Rena udah cantik.
Pokoknya paling the best dah.
Sekarang kita jalannya sekolah ya.
Asik, aku diantarin sama mama sama papa.
Ya udah, habis itu nanti kita jalan-jalan.
Gagal rencana gue hari ini buat ngajak Rena tes DNA.